Sementara itu pemerintah masih terus mematangkan rencana pembangunan kereta api cepat dengan rute Jakarta-Surabaya.
Ditemui usai melakukan perbincangan singkat dengan Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Menteri Budi menegaskan bahwa pemerintah tidak mau buru-buru soal proyek kereta api cepat dengan rute Jakarta-Surabaya.
Yang ditaksir bernilai Rp18 triliun.
Kajian matang soal nilai ekonomis kereta cepat masih terus dilakukan untuk memastikan.
Seberapa penting adanya kereta cepat dengan rute Jakarta-Surabaya?
Jakarta Surabaya penting, tapi juga penting kita mendapatkan angka yang paling ekonomis untuk satu fungsi konektivitas.
Nah, oleh karenanya saya selaku menteri sangat berhati-hati memfinalkan ini.
Waktu bisa tentukan.
Jadi kita akan ingin mendapatkan angka yang paling optimal untuk mendapatkan fungsi konektivitas Jakarta-Surabaya yang 5 jam.
Dan kita minta juga itu di existing.
Jadi finalnya, bukan finalnya lah, mungkin akan kelihatan lebih jelas nanti tanggal 7 di Jogja.
Jadi yang tiga jalur itu, Pak, ya?
Belum tentu gaji gajah loh.